Babak pertama, gugatan Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi segera dimulai.
Tim hukum Anies Muhaimin jadi pasangan pertama yang mendaftarkan gugatan sengketa Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Amin meminta pemilu diulang tanpa putra sulung Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden, sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden.
Sama dengan tim hukum Amin, TPN Ganjar Mahfud juga menggugat hasil Pilpres ke MK.
Mahkamah Konstitusi diminta mendiskualifikasi Gibran Rakabuming Raka dari kontestasi Pilpres.
Dan etika. Dan itu sebetulnya sudah dikonfirmasi oleh MKMK dan terakhir oleh DKPP.
Ada diskualifikasi, kita juga memohon pemungutan suara ulang di seluruh TPS di Indonesia.
Jadi bukan di satu tempat atau dua tempat, tapi di seluruh Indonesia.
Tuntutan pemilu ulang dari kubu 1 dan 3 direspon menohok Cawapres Prabowo, Gibran Rakabuming Raka.
Gibran menyindir tim lain menggugat hasil pemilu hingga jagoannya menang.
Jika nomor 1, nomor 3 ada hal-hal yang kurang berkenan, silahkan diproses melalui jalur-jalur yang sudah ada.
Kalau pemilu diulang tanpa Mas Gibran itu tanggapannya gimana, Mas?
Misalnya nanti diulang, terus jagoannya kalah, apa minta diulang lagi? Apakah minta diulang sampai menang?
Ya, itu. Ya, sekali lagi.
Kalau ada yang kurang berkenan, silakan melalui jalur-jalur yang sudah ada.
Kan sudah ada mekanismenya sendiri-sendiri.
Bukan hanya paslon 01 dan 03 yang membentuk tim hukum.
Di bawah pimpinan Yusril Ihza Mahendra, Prabowo Gibran siap menghadapi sidang sengketa Pilpres Rabu besok.
Tim Liputan, Kompas TV.